Pemerintah Provinsi Jawa Timur menetapkan besaran upah minimum provinsi atau UMP 2023 sebesar Rp2.040.244.
Kenaikan UMP 2023 ini ditetapkan Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa pada 21 November 2023.
Nurudin Hidayat, Wakil Ketua DPW FSPMI Jawa Timur mengatakan,
Ia menegaskan akan mengawal penetapan upah minimum kota kabupaten atau UMK.
Tentu kita di Kabupaten Kota akan mengkonsolidasikan kawan-kawan dari pengupahan unsur dari Serikat Buruh, Serikat Pekerja.
Kemudian di tingkat kabupaten kota kita himbau kawan-kawan serikat buruh mengawal rekomendasi Bupati Wali Kota.
Agar sesuai dengan Dewan Pengupahan, khususnya unsur serikat buruh serikat pekerja.
Dan terakhir di tingkat provinsi, tentu menjelang penetapan UMK kita berencana melakukan aksi demonstrasi.
Dalam keputusan gubernur tersebut ditegaskan, bagi pengusaha yang sudah mengupah pekerjanya lebih tinggi dari UMP 2020.
Dilarang mengurangi atau menurunkan upah.
Konsekuensi lain adalah pengusaha dilarang mengupah di bawah UMP 2023 yang sudah diputuskan.
UMP ini selanjutnya menjadi rujukan penetapan upah minimum kota kabupaten atau UMK.
Di sisi lain, Ketua Kadin Surabaya Ali Afandi mengatakan.
Kenaikan ini memiliki konsekuensi serius bagi.
Sejumlah sektor usaha.
Menurutnya, tidak semua usaha bertumbuh dalam situasi sekarang.
Ia meminta pemerintah agar tidak memukul rata kenaikan upah bagi semua industri.
Selain itu, pengusaha juga membutuhkan insentif, misalnya keringanan pajak untuk bisa bertahan.
Tapi harus disadari, Mas, dalam arti tidak semua sektor itu memiliki pertumbuhan dan iklim bisnis yang sama.
Nah, kebijakan terkait upah minimum ini satu periode sebaiknya harus bisa ditargetkan pada
Winning industry saja, jangan sampai dipukul rata kepada semua industri.
Karena tidak semuanya industri itu untung.
Nah, tentunya kebijakan kenaikan upah itu akan bisa memberatkan pelaku usaha.
Insentif ini, kata Ali, terutama diberikan pada industri padat karya yang berorientasi ekspor.
Namun ia menyadari kenaikan upah ini untuk meningkatkan konsumsi masyarakat.
Namun di sisi lain, tantangan berat bagi pengusaha adalah.
Pada tahun depan adalah bertahan di tengah pandemi COVID-19.
Tim Liputan, CNN Indonesia.